Untuk memerangi dampak pandemi COVID-19, Presiden Amerika Serikat Joe Biden akan mengeluarkan stimulus ekonomi berjumlah 1,9 triliun dolar Amerika Serikat bagi masyarakat Amerika Serikat yang terdampak pandemi.
Nah, apa saja komponen-komponen yang termasuk dalam stimulus tersebut? Kita akan bahas bersama.
Tapi sebelumnya stimulus yang disebut sebagai American Rescue Plan ini termasuk ke dalam program kerja awal pemerintahan Joe Biden beserta kebijakan penanggulangan pandemi COVID-19.
Seperti kebijakan memakai masker dan juga vaksinasi.
Stimulus ekonomi ini bertujuan untuk menggerakkan roda perekonomian masyarakat Amerika Serikat yang terdampak pandemi.
Lalu apa saja komponen-komponen stimulus ini berdasarkan data yang dihimpun oleh cnnindonesia.com dan juga cnbcindonesia.com?
Ada beberapa komponen yang termasuk dalam stimulus ini, kita akan bahas satu persatu.
Yang pertama adalah tunjangan pengangguran.
Di mana saat ini jumlah pengangguran di Amerika Serikat mencapai hampir 11 juta.
Orang dan tunjangan pengangguran ini akan dinaikkan dari jumlah awal 300 dolar Amerika Serikat menjadi 400 dolar Amerika Serikat per minggu atau sekitar 5,6 juta rupiah per minggunya.
Nah, selanjutnya adalah pemeriksaan stimulus rumah tangga.
Di mana sejumlah 1.400 dolar Amerika Serikat ini setara dengan 19 juta rupiah.
Nah, komponen selanjutnya ini adalah bantuan untuk
Di mana termasuk di dalam bantuan usaha mikro ini menaikkan upah minimum menjadi 15 dolar Amerika Serikat per jam atau setara Rp210.000.
Nah, selain itu, 20 miliar dolar Amerika Serikat dari keseluruhan jumlah stimulus yang jumbo ini diperuntukkan bagi program vaksinasi nasional Amerika Serikat.
Joe Biden juga mengatakan ia akan mengunculkan atau mengusulkan rencana pajak baru.
Rencana pajak baru ini akan mencakup kenaikan atau menaikkan pajak penghasilan badan atau perusahaan menjadi 28%.
Nah, saat ini tarif pajak perusahaan adalah 21% yang di mana peraturan ini ditetapkan berdasarkan rencana pajak Trump di tahun 2000.
Lantas apa yang berbeda dari rencana stimulus Biden dengan pendahulunya Donald Trump? Kita akan lihat di sini sudah
Erat. Trump sendiri ini memiliki
Jurus stimulus undang-undang yang dinamakan dengan CARES.
Nah, jumlah stimulus dari Undang-Undang CARES ini berjumlah sekitar 2 triliun dolar Amerika Serikat.
Kalau kita lihat nominalnya lebih besar dari American Rescue Plan Joe Biden, di mana jumlahnya 1,9 triliun dolar Amerika Serikat.
Nah, komponen yang termasuk dalam stimulus CARES Donald Trump ini antara lain adalah program perlindungan gaji, kredit pajak tertentu,
Bantuan medical atau medic aid disebutnya, serta bantuan makanan.
Nah, sementara kalau dari American Rescue Plan sendiri seperti yang sudah kita bahas ada tunjangan pengangguran, stimulus rumah tangga, bantuan usaha mikro, program vaksinasi dan juga rencana pajak baru.
Nah, kebijakan tersebut, maksud kami kebijakan Donald Trump ini ketika di akhir masa pemerintahannya begitu dikritik karena menyebabkan peningkatan defisit anggaran federal menjadi hampir 1 triliun dolar Amerika Serikat.
Pada tahun fiskal 2019.
Nah, kebijakan American Rescue Plan Joe Biden ini masih digodok, di mana rencana stimulus ini sudah diajukan juga ke Senat.
Joe Biden dan Kamala Harris ini juga diketahui melakukan beberapa pertemuan untuk menggolkan stimulus ini dengan stakeholder terkait seperti Kongres dan juga Senat.
Ada penolakan dari Senat Partai Republik dan kita lihat saja apakah dengan jurus stimulus American Rescue Plan ala Joe Biden ini, geliat perekonomian di negeri Paman Sam semakin meningkat.
Atau malah sama saja? Kita tunggu bersama ya.